Partai Amanat Nasional belum menyatakan sikap politiknya.
Usai putusan sidang Mahkamah Konstitusi.
Yang menolak gugatan pihak BPN Prabowo Sandi.
Sekjen Partai Amanat Nasional Edi Suparno mengatakan,
PAN akan menentukan sikap politik pada Rakernas yang akan digelar Juli mendatang.
Sebagaimana disampaikan oleh Pak Prabowo.
Koalisi Indonesia Adil Makmur akan bertemu kemarin.
Akan untuk besok siang untuk membahas bagaimana kelanjutan daripada koalisi ini.
Apakah kita akan masih tetap berlanjut bekerja sama?
Sebagaimana kita lakukan selama ini dengan baik.
Ataukah kita diberikan kesempatan untuk berjalan sendiri-sendiri?